Badan Jalan Raya Kalimalang, tepatnya di wilayah Cibitung, Bekasi, Jawa Barat,
Masih menyimpan sejumlah kerusakan yang cukup parah pada Minggu siang.
Beton jalan patah-patah dan berlubang cukup dalam.
Kedalaman lubang jalanan bervariasi, mulai dari 20 hingga 40 cm.
Kondisi ini bisa menyebabkan kecelakaan bagi para pengendara motor.
Sejumlah warga setempat mengaku di lokasi sudah kerap terjadi kecelakaan kendaraan roda 2.
Terutama pada malam hari.
Selain jalan yang rusak, kecelakaan juga dipicu minimnya lampu penerangan jalan.
Kadang ada gitu, terutama pada waktu malam hari itu.
Ya, sebetulnya bahaya pada dasarnya.
Ya karena banyak yang gelombang, banyak lubangnya.
Ya kalau bisa mah pemerintah atau yang punya apa nih, Waskita harus segera.
Lagi musim.
Pasti ada yang jatuh. Ada ya? 2 tahun lah ada ini. 2 tahun ya?
Belum pernah sama sekali dibenerin apa di gimana sih, Om?
Diuruk-uruk kayak gitu.
Ini kan kemarin hujan, gerus semua.
Ya diuruk-uruk aja pakai batu.
Hal serupa juga terjadi di ruas jalan penghubung jalur Kalimalang dengan jalur Pantura Bekasi.
Di ruas jalan kolong tol Cibitung Cilincing ini,
Pengendara roda 2 maupun roda 4 harus ekstra hati-hati.
Terutama bila melintas pada malam hari.
Alasannya, selain kondisi jalan rusak dan berlubang,
Di lokasi ini tidak tersedia lampu penerangan jalan.
Masyarakat terutama pengguna jalan berharap.
Pemerintah Kabupaten Bekasi segera melakukan perbaikan.
Terutama menjelang musim mudik Lebaran.
Sementara pemerintah Kabupaten Bekasi masih enggan berkomentar seputar kerusakan jalan ini.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.